PT MRT Jakarta tengah menggelar seleksi mitra sistem pemindaian kode atau QR Code untuk pembayaran tiket.
Sistem pembayaran melalui QR Code ini ditargetkan dapat diterapkan pada akhir Oktober mendatang atau paling lambat akhir tahun ini.
Direktur Utama MRT Jakarta, William Sabandar menyatakan pada cnnindonesia.com.
Penggunaan QR Code bertujuan untuk mempermudah pembayaran bagi penumpang MRT.
Seleksi ini diikuti oleh penyedia sistem QR Code baik skala besar maupun kecil, di antaranya GoPay, OVO, dan LinkAja.
Saat ini perusahaan-perusahaan plat merah ini mulai menyiapkan perangkat yang diperlukan untuk mendukung sistem pembayaran QR Code.
Baik perangkat keras maupun piranti lunaknya.
Selain itu, MRT juga akan menerbitkan kartu perjalanan majemuk atau multi trip atau pada November mendatang.